Sebelum kami lanjutkan editorial view bersama Revolusi Riza,
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, dan Arief Zulkifli, Direktur Utama Tempo.
Kita ikuti dulu informasi pengantar berikut ini.
Reshuffle kabinet yang terjadi pada Rabu lalu menjadi momentum Presiden Joko Widodo.
Mengakomodasi kepentingan partai politik pendukungnya untuk masuk ke dalam pemerintahan.
Hal tersebut diafirmasi oleh Sekretaris Jenderal Partai Bulan Bintang Afrian Syahnur.
Dalam wawancara dengan News Anchor CNN Indonesia Reinhard Sirait.
Di program Newscast pada 15 Juni lalu. Berikut cuplikannya.
Reshuffle ini mungkin ya salah satunya mengakomodir kekuatan dari Partai Bulan Bintang.
Nah, jadi ini yang kita lihat dengan menempatkan saya yang mewakili PBB.
Untuk duduk sebagai wakil menteri.
Yang diperintahkan Presiden untuk membantu Menteri Ketenagakerjaan.
Terlepas mungkin Pak Jokowi juga melihat bahwa PBB punya peran ya kan terhadap dukungan yang kita berikan sampai saat ini ya kan.
Bagaimana PBB menyikapi beliau.
Tetap kita juga sebagai partai pendukung memberikan input-input yang baik kepada Bapak Presiden begitu.
Jadi ada kebutuhan memang di posisi kursi.
Wamenaker, tapi di sisi lain Anda juga tidak menampik bahwa ini juga untuk mengakomodir kebutuhan politik.
Betul, Pak Renat.
Saya langsung minta tanggapan dari Mas Azul terlebih dahulu soal mengakomodasi kepentingan politik.
Ya, saya kira begini, Indonesia ini kan menganut sistem presidensial ya.
Presidensial itu artinya presiden punya.
wewenang penuh untuk menentukan siapa kabinetnya.
Makanya disebut menteri itu disebut pembantu presiden.
Tapi dalam prakteknya memang kita nggak bisa sepenuhnya bersetia pada sistem presidensial.
Jadi ada unsur-unsur parlementernya juga.
Yaitu Presiden menimbang kekuatan kekuatan politik di parlemen, di DPR.
Untuk masuk ke dalam kabinetnya agar kebijakan kebijakannya tidak diganggu.
Di legislatif gitu ya.
Nah, itulah yang terjadi.
Kemudian terjadi tarik menarik negosiasi dalam pembentukan kabinet.
Dan ini sudah bukan cuma terjadi sekarang.
Itu juga dulu ketika masih di eranya SBY juga sama.
Eranya Megawati juga sama.
Gus Dur juga sama juga.
Jadi itu tidak bisa dihindari.
Nah, reshuffle yang terakhir tentu saja.
Seperti tadi sudah di.
Saya kira juga secara terang benderang menunjukkan bahwa urusannya adalah urusan politik akomodasi kan.
Memperkuat posisi politik pemerintah di DPR.
Sekarang dengan masuknya PAN itu kalau nggak salah posisinya udah 81% gitu.
Kursi DPR itu dikuasai atau diduduki oleh partai koalisi gitu.
Sehingga nggak ada kebijakan-kebijakan yang bisa dipatahkan.
Yang ada di luar itu kan sekarang tinggal PKS dan Partai Demokrat begitu.
Kita tahu berbagai kebijakan pemerintah selama ini mulus.
Betapapun itu dikritik, betapapun itu melahirkan demonstrasi publik, tetap aja jalan gitu ya.
Mulai pelemahan undang-undang, pelemahan KPK lewat revisi undang-undangnya, lalu omnibus law, lalu macam-macam.
Sampai yang terakhir saya kira yang akan segera diketuk adalah revisi HP gitu.
Jadi semua berdasarkan maunya pemerintah.
Atau maunya partai koalisi.
Nah, dia maunya seperti itu.
Nah, tadi yang saya katakan tadi.
Tujuannya agar kebijakan bisa berlangsung dan diteruskan oleh pemerintahan berikutnya.
Dan karena itu pemerintah mengambil posisi yang cukup signifikan lewat reshuffle untuk memperkuat posisinya.
Bukan sekedar untuk menjaga posisi dia sampai 2024, tapi juga pasca 2024.
Itu juga dihitung begitu.
Nah, ini yang sekali lagi memang.
Membuat publik ya.
Tadi saya sudah katakan menjadi penonton memang.
Kita sebagai publik ya.
Kita barangkali orang media masih bisa teriak gitu ya.
Tapi orang-orang di kampung di mana-mana itu nggak punya saluran apa yang bisa dia pakai gitu.
Untuk menyuarakan pandangannya gitu.
Terhadap satu isu tertentu yang coba diadres oleh reshuffle gitu.
Kita yakin harga minyak goreng akan lebih baik setelah reshuffle? Saya kira kok ya enggak jawabannya ya.
Nggak tahu apa yang bisa dilakukan oleh menteri yang baru misalnya begitu.
Apalagi misalnya reformasi agraria, penghormatan terhadap hak hak adat, hak hak tanah ulayat gitu.
Yang kaitannya dengan kementerian yang juga diganti, yaitu Kementerian Agraria.
Ya enggak juga gitu.
Jadi sebetulnya nggak.
Ini nggak ada urusan sama publik nih urusannya.
ini murni urusan elit
Murni urusan elit.
Urusan bagaimana mempertahankan power holding, jadi bagaimana mempertahankan kekuasaan.
Mas Revo, Anda sepakat dengan itu?
Ini semua memang murni urusan elit.
Karena kalau kita lihat dari reshuffle kemarin itu showcase-nya justru ketika para pimpinan partai politik itu berjalan beriringan dengan Presiden Jokowi ya Mbak Eva.
Kalau reshuffle-nya sendiri kan kita bisa melihat ya itu sebagai politik akomodasi.
Yang berbeda dalam proses reshuffle kemarin itu justru ketika para pimpinan partai politik hadir di istana, kemudian makan bareng dengan Presiden Jokowi, dan setelah itu ada jalan beriringan itu yang kita tangkap yang tadi kita lihat bersama videonya gitu.
Kalau reshuffle-reshuffle sebelumnya kan tidak pernah ada pimpinan partai politik diundang.
Datang ke kemudian ditunjukkan kepada publik seperti yang kemarin ini.
Jadi saya pikir memang showcase-nya justru ada di situ.
Pertunjukannya ada di situ.
Presiden Jokowi seolah olah ingin menunjukkan bahwa koalisinya semakin kuat, posisinya semakin dukungan dari partai politik semakin kuat.
Praktis hanya tinggal Partai Demokrat dan PKS yang tidak berada dalam satu koalisi pemerintahan sekarang.
Jadi kalau artinya kalau misalkan kemarin reshuffle ini ya memang benar-benar sebagai sebuah politik akomodatif yang dilakukan oleh Presiden Jokowi untuk merangkul partai-partai politik yang menjadi pendukungnya gitu.
Apakah memang ini nanti akan bisa membawa kebaikan publik? Ya, saya sih berharapnya begitu ya.
Tapi kalau kita melihat bahwa tujuannya adalah sejak awal hanya politik sebagai mengakomodasi, kok rasa rasanya kepentingan publik artinya bukan menjadi tujuan yang utama.
Nah, tadi kita lihat ya apakah dalam waktu dekat misalnya harga minyak goreng bisa menjadi lebih terkendali.
Apakah nanti harga barang-barang seperti ayam, daging ayam, telur, dan cabai yang sekarang merangkak naik juga bisa.

Nanti kita lihat bersama.
Yang jelas sekarang kan semua harga-harga sedang naik, merangkak naik.
Dan lagi lagi artinya kan ini tentu ya, tentu ini kan sebenarnya tanggung jawabnya ada di menteri yang baru.
Nanti kita lihat ya Mbak Eva, apakah memang benar bisa terselesaikan atau justru memang ini hanya sebagai akomodasi.
Tapi yang jelas memang tampak dengan sangat terang benderang ini sebuah politik.

Dan pertunjukan utamanya justru ketika para pimpinan partai politik itu hadir di

Kemudian ada jalan bersama itu yang tadi kita saksikan bersama.
Itu sudah sebagai sebuah penanda yang cukup terang benderang ya, Eva ya.
Oke, kalau kemudian ini memang reshuffle ini bukan untuk kepentingan publik.
Tapi tentunya untuk kepentingan yang melakukan perombakan.
Mas Azul, tadi Anda mengatakan ini untuk menjaga kepentingan.
Bahkan tidak hanya sekedar sampai 2020.
Tapi kemudian selanjutnya.
Apa kepentingan apa?
Media memotretnya bagaimana?
Ya, saya kira kan sudah terlalu jelas lah ya, misalnya apa?
Ibu kota negara misalnya gitu kan.
Itu kan ingin nggak mungkin bisa selesai dalam periode 2024 saja.
Kan itu kan mesti dijagain, kira-kira begitulah.
Jagainnya apa? Jagainnya secara politik lewat.
tapi kan dua ribu dua puluh empat nanti pekerjaan itu akan berubah

Dijahit dari sekarang.
Apakah misalnya undang-undang minerba atau omnibus law.
Itu kan mesti dijagain supaya tetap bisa bertahan sampai kapan pun.
Makanya itu kan dipastikan dari sekarang gitu.
Sampai 2024 saya kira masih akan ada beberapa.
Kebijakan yang akan diambil pemerintah untuk itu.
Untuk menjaga itu semua gitu.
Bagaimana kemudian dengan kepentingan pilpres misalnya?
Tadi kita tahu bahwa partai-partai politik punya tiketnya ada yang sepertiga.
Ada yang setengah begitu.
Pak Jokowi tidak punya partai politik sama sekali.
Tidak punya tiket, mungkin bisa diterjemahkan seperti itu.
Nah, Mas Azul, apakah Tempo juga memandang ini juga ada kepentingan itu?
Dari sisi siapa ya?
Kalau dari sisi partai politik tentu saja.
Tapi kalau kita bicara reshuffle kan kita bicara tentang hak prerogatif presiden.
Jadi aktor utamanya tentu saja adalah presiden gitu kan.
Nah, tadi kemudian kita baca kepentingannya pemerintah ini apa.
Tadi saya sudah katakan kepentingan pemerintah adalah untuk menjaga kebijakan kebijakannya.
Agar terus diamankan sampai 2024 bahkan setelahnya.
Saya kira gitu dari Presiden.
Nah, kalau kita bicara tentang calon calon presiden 2024 yang belum punya tiket atau punya tiket setengah.
Itu urusannya udah lain lagi gitu.
Urusannya adalah urusan bagaimana mereka, terutama yang bukan dari partai, itu bisa memberi rasa confidence dari partai politik.
Agar memberikan tiket itu kepada mereka, gitu kan.
Supaya mereka yang masuk dalam gelanggang.
Nah, caranya apa?
Caranya tentu saja dengan meningkatkan terus elektabilitas, popularitas, dan hal-hal yang sifatnya statistik tadi gitu.
Jadi itu yang mereka jagain terus gitu.
Jadi kalau yang terakhir saya kira ini nggak ada kaitannya sama reshuffle.
Tapi kaitannya dengan meningkatkan elektabilitas dari para calon.
Nah, ada pun partai-partai yang kalau yang dimaksud adalah partai-partai.
tentu saja yang mereka harapkan adalah mereka bisa memiliki keuntungan
Harapkan.
Adalah mereka bisa memanfaatkan posisi di dalam kabinet untuk kepentingan-kepentingan politik jangka pendek.
Misalnya mendapatkan efek elektoral gitu ya.
Kita tahu bahwa posisi di dalam kementerian itu punya kaitan dengan perolehan suara gitu.
Menterinya atau menteri yang dari partai tertentu pasti akan terekspos lebih banyak di media.
Kalau dia sebagai menteri misalnya gitu.
Dan tentu itu lebih baik kalau dibandingkan kalau dia tidak sebagai menteri.
Nah, hal-hal seperti itu.
Belum lagi saya kira sesuatu yang sudah ramai dibicarakan adalah penguasaan terhadap sumber daya yang ada di tiap kementerian.
Nah, hal hal seperti itu kan menguntungkan gitu.
Jadi ada take and give di dalam sini.
Bagaimana kemudian dengan kepentingan Presiden Jokowi misalnya untuk Pilpres 2024?
Apakah kemudian reshuffle ini juga ada kaitannya begitu?
Saya kira kan kalau Jokowi kan tidak bisa lagi menjadi presiden ya setelah 2024.
Kecuali kalau kita masih meyakini upaya untuk memperpanjang masa jabatan atau mengundur pemilu itu masih valid begitu.
Tapi kalau kita asumsikan itu tidak ada lagi, maka urusannya apa?
Urusannya bukan Jokowi terpilih lagi, tapi bagaimana presiden yang akan dipilih pada 2024 atau yang masuk gelanggang.
Atau yang akan menang dalam 2024.
Itu punya komitmen terhadap pemerintahan yang lama.

itu pemerintahan yang baru
itu pemerintahan yang lain
itu pemerintahan yang lama
itu pemerintahan yang terakhir

Saya kira sebagai warga negara kita tidak ingin satu.
Pemerintahan itu muncul dengan meluluh lantakkan kebijakan-kebijakan dari yang lama. Pemerintahan.
Itu kita kan juga nggak mau gitu kan, pemerintah yang baru itu harus lebih baik memperbaiki, tapi dia.
Nggak menghancurkan apa namanya babat alas begitu. Kita punya sejarah yang buruk lah dalam hal.
Tahun 65 kita pernah perubahan politik itu menghancurkan yang lama, lalu kemudian reformasi.
98 itu sama extent ya juga punya gejala yang sama gitu ya. Itu yang lama tuh dihabisin.
Nah, kita belajar untuk lebih dewasa gitu dalam berdemokrasi sehingga itu diharapkan tidak.
Terjadi. Tapi sekali lagi itu nggak boleh dilakukan dengan mengabaikan kepentingan.
Masyarakat umum gitu, masyarakat luas gitu. Negosiasi politik.
Message saya adalah negosiasi politik itu wajar dan bisa boleh-boleh saja, tapi ada satu yang lebih
Hakiki gitu, yaitu masyarakat yang jadi tuan buat kita semua gitu. Oke, Mas Revo.
Tadi Anda sempat mengatakan bahwa reshuffle kabinet ini politik akomodir, politik akomodasi, politik.
Kompromi. Nah, bagaimana kemudian media memotret tarik menarik yang terjadi? Karena
sebetulnya reshuffle kabinet ini menyebabkan kegagalan dari negara negara yang berpengaruh dengan
Ini sudah digaungkan mungkin kurang lebih setahun yang lalu begitu, tapi akhirnya baru.
Terjadi pada Rabu kemarin. Nah, bagaimana sejauh ini potret tarik-menarik yang terjadi sampai
Akhirnya reshuffle benar-benar terjadi pada Rabu kemarin? Iya, kalau isu yang kita dengarkan.
Sebenarnya ketika kemarin mau reshuffle ada beberapa kursi menteri yang akan diganti gitu. Itu kan riuh, keriuhan-keriuhan itu kita.
Partai partai politik misalnya.
Berusaha menjaga agar.
Kursi yang dimiliki.
Di kabinet itu tidak terkurangi.
Gitu kan Mbak Eva ya. Atau.
Kadernya yang ada di kabinet itu tidak diganti.
Itu kan santer kita dengar.
Dalam apa di belakang layar yang.
Muncul gitu. Walaupun semuanya.
Tentu ketika kita cari.
Lumayan sulit gitu ya.
Untuk kita tampilkan. Tapi.
Yang kita dengar banyak yang seperti itu.
Dan ketika akhirnya.
Reshuffle itu hanya dua posisi.
Menteri dari sekian.
Nama menteri yang disebut-sebut pada awalnya.
Kemudian wamen yang muncul.
Lebih banyak dan dari.
Kursi wamen yang kosong hanya.
Beberapa yang diisi dan.
Yang diisi itu semuanya.
Dari partai politik tentu.
Ini yang kemudian menguatkan.
Asumsi bahwa ini adalah politik.
Akomodasi. Ditambah lagi yang tadi ya.
Ketua ketua partai politik yang hadir.
Di istana pada.
Hari H tersebut.
Itu juga menjadi salah satu indikasi.
Dan tentu kalau kita melihat.
Jokowi tentu masih.
Masa jabatannya ini kan masih.
Lebih gitu ya. Masih ada.
3-4 bulan lah.
Suksesi terjadi di Oktober 2000.
Nah, selama 2 tahun ini kan.
Itu presiden ini punya banyak kepentingan.
Pertama, program-program yang
Ia canangkan itu bisa berjalan dengan
Itu berjalan dengan.
Bisa terpenuhi kepada masyarakat. Yang kedua,
Yang tadi disampaikan.
Mas Azul, program-programnya ada beberapa.
Tidak akan selesai di.
Ketika berakhir masa jabatannya ini.
Yang paling terlihat itu kan.
Misalnya tentang proyek IKN gitu ya.
Ini kan tentu harus.
Dipastikan bahwa proyek IKN itu.
Tetap akan berjalan.
Walaupun kursi kepemimpinan nasional.
Itu berganti. Jangan sampai misalnya.
Proyek sport center di Hambalang.
Misalnya. Ini kan yang salah satu.
Juga yang tadi disampaikan Mas Azul.
Biasanya ketika kursi pemerintahan itu berganti.
Maka yang lama itu benar benar akan ditinggalkan.
Itu tidak diteruskan.
Kita tahu kan yang.
Pembangunan sport center di Hambalang itu ya sudah.
Sekarang menjadi barang mangkrak aja.
Itu tidak diteruskan.
Ada beberapa hal-hal lain misalnya yang.
Yang tidak berjalan.
Tentu.
Ya apa tentu.
Wajar kalau misalkan Presiden Jokowi ingin.
Keberlangsungan programnya itu berjalan.
Diteruskan oleh penerusnya.
Dan ini yang harus ia pastikan.
Dan ada satu hal lain misalnya.
Saya kok mohon maaf tidak mempercayai kalau misalkan.
Termasuk yang skeptis gitu ya.
Kalau misalkan Presiden Jokowi.
Membiarkan begitu saja.
Apa namanya, putranya misalnya yang berkancah di politik.
Itu tidak ia dukung gitu.
Pasti juga sebagai orang tua.
Presiden tentu ingin putra dan menantunya yang sekarang berkancah di politik.
Juga ada punya keberlangsungan gitu.
Kalau kita melihat seperti ini artinya.
Besar kemungkinan di 2024.
Walaupun Presiden Jokowi itu akan lengser.
Walaupun tidak memiliki, tidak menguasai partai politik.
Tapi dengan semua.
Kekuasaan yang dimiliki sekarang sebagai presiden.
Tentu Presiden Jokowi.
Berharap bisa menjadi salah satu.
maker ya di dua ribu dua puluh empat
Dan itu pastilah.
Tidak mungkin tidak akan menjadi kingmaker.
Walaupun tidak memiliki partai itu ada di.
Posisinya? Apakah ada di koalisi Mas
Bersama dengan PDIP.
Atau dengan koalisi yang lain. Ini juga salah satu.
Hal yang akan kita lihat.
Bersama dalam kurun waktu.
Menuju 2024 ini ya Mbak Eva ya.
Menarik lain yang akan.
Kita cermati bersama.
Jadi artinya menjadi kingmaker ini.
Penting begitu ya bagi.
Presiden Joko Widodo. Karena untuk
Tadi yang seperti disampaikan Mas Agus.
Mas Azul, menjaga.
Kepentingan setelah 2024.
Ya tentunya seperti itu ya. Apa ya?
Presiden yang sekarang.
Rugi kalau misalkan IKN tidak.
Berjalan gitu. Selama.
Nanti sampai 2024 tentu.
Anggaran yang dikeluarkan.
Misalnya itu kan pasti.
Sudah keluar lah ya gitu. Apalagi.
Janjinya di awal 2020.
Mulai bergeser berpindah.
Sebagian ke sana dan.
Kemudian di Agustus 2020.

Akan melaksanakan upacara.
Kemerdekaan di Nusantara gitu.
Nah, ini kan artinya semua proses.
Sekarang sudah berlangsung. Pembangunan-pembangunan.
Infrastruktur sudah mulai dikebut.
Jalan tol menuju ke sana.
Juga sudah mulai digarap.
Ya Mbak Eva. Nah, tentu kan.
Satu dari sekian misalnya.
Proyek-proyek lain lah gitu yang.
Apakah itu kereta cepat.
Misalnya, atau misalnya nanti juga punya.
Harapan membangun kereta cepat.
Kalau sekarang Jakarta Bandung juga ada.
Keinginan untuk Jakarta Surabaya misalnya.
Semua proyek-proyek infrastruktur.
Atau tol Sumatera misalnya.
Itu kan juga apa.
Proses yang berkepanjangan.
Dikawal, tetap dilanjutkan.
Itu baru kalau kita misalkan.
Bicara tentang infrastruktur. Tapi kalau misalkan
Kita bicara tentang dinasti.
Misalnya tentu juga hal lain gitu yang harus.
Saya cermati apakah nanti.
Berkutat di Solo. Kok saya
Rasa rasanya tidak ya, pasti juga Gibran memiliki.
Bobi juga pasti memiliki.
Cita cita yang lebih tinggi gitu kan.
Dan siapa, apakah orang tuanya.
Tidak ikut campur di situ kok rasa rasanya.
Saya tidak percaya ya, walaupun.
Seberapa jauh campur tangannya.
Nah, ini yang.
Yang tentu masih debatable gitu ya.
Sebagai seorang kingmaker.
Sebagai seorang presiden.
Sekarang Pak Jokowi.
Pasti ingin berperan lebih gitu.
Sebagai kingmaker di 2024.
Oke, kita akan lihat bagaimana kemudian nanti.
Peran Pak Jokowi sebagai kingmaker 2000.
Nah, menutup editorial.
Azul, tadi memang.
Mungkin saya menangkap ada rasa.
Skeptis gitu ya terhadap.
Reshuffle atau perombakan kabinet.
Yang dilakukan pada.
Tapi bagaimana kemudian.
Melihat apakah perombakan
Akan memperkuat kabinet.
Dan memperkuat kinerja, Anda melihatnya bagaimana?
Kalau memperkuat kabinet.
Dalam rangka konsolidasi begitu.
Saya kira akan tentu akan kuat.
Ya kan? Itu sudah real sekali, 81,9%.
Pemerintah itu ada di DPR yang.
Partai-partainya diserap di dalam.
Di dalam kabinet gitu ya.
Tapi apakah menjadi lebih baik?
Nah, ini yang mesti kita lihat. Gitu.
Apakah menjadi lebih baik.
Nah, apa namanya ini yang.
Yang.
Nah, yang lain menurut saya tentu saja.
Apakah reshuffle kabinet ini
Terkait secara langsung.
Atau tidak langsung dengan.
Di dalam negosiasi politik.
Dalam rangka 2024.
Tadi kan Revo sudah menyebut satu keywordnya ya.
Jadi memang banyak pengamat mengatakan.
Kalau presiden tidak bisa lagi jadi presiden.
Maka yang akan diambil adalah kingmaker.
Nah, di sini menurut saya ada satu problem ya.
Dan mungkin malah berbahaya ketika.
Pemerintah yang masih berkuasa.
Itu berpretensi untuk ikut campur.
Menentukan atau apa yang disebut Revo tadi sebagai kingmaker tadi.
Harus disadari bahwa pemerintah.
Itu mengemban satu amanat.
Amanat ketika dia menjalankan pemerintahannya.
Yaitu menjalankan pemilu.
Yang akan mencari pengganti dia.
Itu dengan jujur, adil.
Umum, langsung, luber tadi.
Jadi dia punya kewajiban untuk memastikan proses itu berjalan.
Nah, kalau pemerintah.
Punya pretensi untuk menjadi kingmaker.
Barangkali kita bisa katakan motifnya itu baik.
Maka pasti akan ada bias.
Dalam proses itu begitu.
Nah, di sinilah menurut saya.
Sekali lagi kenegarawanan pemerintah.
Kenegarawanan presiden itu diuji.
Dalam proses ini.
Apakah dia bisa mengemban mandat ini semua?
Yaitu menjalankan pemerintahan yang bagus.
Tapi pada saat yang sama juga.
Menyiapkan satu mekanisme pemilu yang jujur adil.
Untuk memilih calon yang.
Dikehendaki oleh publik.
Atau boleh jadi.
Itu tidak sesuai dengan kemauannya dia.
Nah, di sini menurut saya.
Bisa nggak dia mengemban itu semua gitu.
Kenegarawanan presiden diuji dalam kasus ini.
Bagaimana kemudian jawaban dari pertanyaannya.
Mas Azul terakhir tadi.
Kita lihat bagaimana kemudian.
Presiden Joko Widodo dan juga.
Kabinetnya membuktikan kenegarawanannya.
Mas Revo dan juga Mas Azul, terima kasih.
Atas pandangannya di Editorial View pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Terima kasih. Terima kasih.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.